Kepolisian Metro Tangerang Kota menangkap 5 pemuda yang diketahui melakukan aksi vandalisme provokatif di sejumlah tembok pertokoan kawasan Pasar Lama Kota Tangerang, Banten.
Polisi menyebut aksi mereka dilatar belakangi motif kekecewaan atas kondisi dan situasi Indonesia akhir-akhir ini dan mengungkapkannya melalui tulisan.
Tiga pelaku vandalisme di pertokoan Pasar Lama Jalan Ki Asnawi, Kota Tangerang pada Jumat dini hari ditangkap aparat kepolisian Polsek Tangerang.
Satu lagi siapa?
Gua nggak tahu siapa. Dia.
Tiga pelaku ini ditangkap di sebuah kedai kopi Jalan Betet Raya, Perumnas 1, Kelurahan Cibodasari, Kecamatan Cibodas, Kota Tangerang.
Para pelaku sempat adu mulut dengan petugas saat akan diborgol karena mengaku tak mengetahui dan menyembunyikan identitas pelaku lainnya.
Lima pelaku yang sedang diamankan saat ini memang mereka tergabung di dalam satu grup kelompok tertentu.
Jadi memang satu kelompok yang sudah diamankan ini dan mereka memiliki peran masing-masing memang.
Ada pelaku yang melakukan pencoretan, kemudian membuat konsep tulisan, dan ada pelaku-pelaku yang memiliki peran.
Perencanaan-perencanaan terkait rencana-rencana kegiatan aksi mereka.
Sebelumnya, pada Jumat dini hari lalu, tiga pelaku aksi vandalisme di Pasar Lama mencoret-coret 7 titik dinding pertokoan dengan kalimat provokatif sehingga meresahkan warga sekitar dan pemilik toko.
Namun coretan dengan cat semprot tersebut sudah dihapus oleh aparat kepolisian dan pada Jumat siang hanya tersisa cat penutup.
Polisi menyebut aksi mereka dilatar belakangi motif kekecewaan atas.
Kondisi dan situasi Indonesia akhir-akhir ini dan mengungkapkannya melalui tulisan.
Petugas keamanan Pasar Lama yang saat itu tengah berjaga malam mengatakan aksi coret-coret dilakukan secara cepat, dilakukan oleh tiga orang dengan menggunakan kertas dan cat semprot.
7 titik. Nah, kejadiannya jam 1:30 malam, malam Kamis.
Nah, karena saya lepas piket jam 5, sholat subuh udah balik, ya, dikabarin di telepon jam 8 pagi.
Saya meluncur langsung, saya foto-foto coret-coretan itu, ada 7 titik. Gitu. Langsung saya foto-fotoin, saya laporan ke Babinsa Binamas tempat.
Ya, diceplak pakai itu karton baru dipilok.
Ya, provokatif itu mengajak itu, meresahkan tokoh-tokoh dengan masyarakat, dengan saya sebagai keamanan untuk meresahkan juga.
Aparat kepolisian mengimbau bagi warga yang melihat atau menemukan vandalisme provokatif di tengah masyarakat bisa melaporkan pada polisi setempat.
Warga diimbau tidak main hakim sendiri agar tidak terjadi
Turnya, Tangerang, Banten.
Pembatasan sosial berskala besar yang dilakukan di DKI Jakarta tak mengurangi ancaman kriminal bagi warga.
Polisi setidaknya telah mendeteksi ada kelompok yang akan berbuat onar memanfaatkan situasi sepi.
Dikatakan pada tanggal 18 April nanti.
Seberapa nyata ancaman ini?
Apakah ancaman hanya muncul di DKI Jakarta saja?
Atau juga di wilayah penyangga yang juga akan menerapkan PSBB.
Malam ini sudah bergabung dua narasumber.
Yang pertama adalah Kombes Pol.
Pak Sugeng melalui Skype.
Selamat malam Pak Sugeng.
Selamat malam, Mbak Putri.
Selamat malam Pak Sugeng.
Terima kasih sudah bergabung malam hari ini.
Saya juga sapa.
Pak Andreas Budi Widianta, sosiolog.
Melalui sambungan telepon.
Pak Abe. Pak Abe, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Putri.
Terima kasih sudah bergabung malam hari ini.
Saya ke Pak Sugeng terlebih dulu.
Pak Sugeng. Selamat malam, Pak Abe. Iya.
Pak Sugeng, kalau misalnya melihat yang
Terjadi, tadi sudah ada informasinya.
Di Kota Tangerang.
Itu seberapa serius ancamannya, Pak Sugeng sebenarnya?
Apakah dari yang pertama mereka lakukan adalah vandalisme?
Atau kemudian sudah ada rencana-rencana lain?
Seberapa luas jaringan kelompok ini?
Baik, Mbak Putri.
Jadi perlu saya sampaikan memang.
Kegiatan-kegiatan yang dilakukan.
Oleh para tersangka.
Khususnya di wilayah Kota Tangerang ini.
Memang bersifat provokatif dan menghasut.
Terlepas dari itu sebuah tindakan vandalisme atau coret-mencoret.
Karena kita sedang menghadapi situasi dan kondisi wabah virus COVID-19 ini.
Sehingga ini akan menambah.
Suasana menjadi tidak kondusif di wilayah.
Khususnya di Kota Tangerang ini.
Saat ini memang.
Hasil dari pemeriksaan barang bukti.
Ada beberapa kegiatan-kegiatan yang tidak saja sebetulnya dilakukan di Kota Tangerang.
Ada beberapa kota yang sudah mereka lakukan di antara kelompok-kelompok mereka sendiri.
Seperti di Bali, kemudian di Jawa Timur.
Itu sudah ada.
Dan mereka saling.
Saling memberikan informasi di antara kelompok-kelompok mereka itu.
Bahwa mereka sudah melakukan kegiatan-kegiatan serupa.
Ini sebagai bentuk ekspresi memang terhadap kekecewaan.
Terhadap situasi kondisi yang terjadi saat ini.
Jadi jaringannya ada di mana saja Pak sebenarnya mereka?
Dari beberapa barang bukti yang sudah kita amankan,
Dan kita coba cloning atau kita saring.
Komunikasi di antara mereka memang ada.
Tadi yang saya sebutkan.
Mereka ada komunikasi dengan kelompok yang ada di Jawa Timur.
Dan kemudian ada di Bali.
Mereka melakukan aksi-aksi itu kemudian didokumentasikan.
Dan saling memberikan informasi bahwa mereka sudah melakukan kegiatan-kegiatan seperti itu.
apakah ini betul kelompok anarko itu
Apakah ini betul kelompok anarko itu?
apakah ini betul kelompok anarko itu
Identifikasi sementara kita memang demikian, Mbak.
Satu, didasari atas pengakuan salah satu tersangka.
Dan kemudian kita juga menemukan buku semacam buku saku.
Di sana ada bertuliskan catatan-catatan pribadi.
Dan kemudian ada logo, spesial logo yang ada.
Termasuk yang ada coretan-coretan itu ada tanda huruf A.
Ketika kita tanyakan, mereka mengatakan bahwa itu adalah lambang anarko.
Oke, baik. Saya ke Pak Abe sekarang.
Pak Abe, siapa mereka ini Pak Abe? Kalau misalnya Anda lihat, Anda baca.
Kemudian Anda mengidentifikasi mereka yang bergabung?
Iya, Mbak Putri, terima kasih.
Saya kira memang situasi ini saya kira perlu menyampaikan keprihatinan yang mendalam.
Soal penambahan jumlah maupun juga korban dari penderita COVID, saya kira.
Dan poin ini penting karena juga situasi ini.
Kemencekaman yang dihadapi oleh psikologis publik itu sangat besar.
Dan saya kira memang peristiwa-peristiwa ini patut dan sangat disayangkan.
Kelompok-kelompok yang semula sebetulnya beberapa di aksi-aksi di tahun lalu sebetulnya sudah muncul.
Kelompok ini. Kalau betul itu kelompok yang Pak Sugeng tadi sudah sampaikan ya.
Dan saya kira memang patut disayangkan karena ini situasi abnormal.
Dan saya kira situasi itu bukan simpang.

Apa yang dilakukan oleh kawan-kawan ini.
Saudara saudara kita ini, warga bangsa yang mungkin kecewa atas kerja-kerja apa pun yang dia prihatinkan.
Tentu kelompok ini justru akan mendapatkan penilaian yang justru negatif.
Saya kira semua publik akan memberikan atribut itu kepada mereka. Tentu kalau.
Tetapi memang sejauh informasi.
Karena informasinya saya kira juga asimetris.
Asimetris dalam pengertian memang saya kira Pak Kombes Sugeng dan jajaran kepolisian tahu persis data-data itu.
Dan saya kira memang tahun lalu Polri itu sudah melibatkan BIN untuk melacak keberadaan mereka dan jejaring mereka.
Nah, itu sebetulnya sudah di statement kan sejak tahun lalu.
Sejak peristiwa misalnya May Day dan segala macamnya itu.
Di Bandung dan peristiwa beberapa waktu yang lalu begitu.
Tapi memang menjadi agak apa ya?
Situasi ini kalau kemudian terutama peristiwa bagaimana vandalisme mereka ini kan bentuk performative violence.
Yang dilakukan dengan sengaja untuk mencuri perhatian publik dan media.
Dan proses itu memang saya kira justru simpatisan publik nggak simpatik dengan itu.
Dan saya kira keresahan akan semakin meningkat.
Tetapi memang saya kira kalaupun toh benar informasi yang didapatkan oleh Kombes Sugeng dan saya kira jajarannya.
Mungkin dalam situasi komunikasi publiknya yang mungkin perlu kehati-hatian dalam hal ini kepolisian mengkomunikasikan kepada publik, Mbak.
Agar misalnya berita bahwa akan menjarah sejawa gitu misalnya.
Agak justru khawatirnya psikologi publik yang sudah tercekam ini semakin mencekam kembali dengan berita itu.
Oke, semakin down ya.
Sebetulnya kalau kelompok ini sudah teridentifikasi oleh Polri, mungkin kayak saya mengistilahkannya, mohon maaf mungkin kalau nggak tepat, itu silent takeover.
Yang tentu dengan dasar basis profesionalitas Polri kita tidak meragukan, dan tentu ada banyak bagaimana basis-basis pendekatan yang saya kira.
Human right, karena sebetulnya ini nanti menjadi bagian dari wajah pemerintah juga apa yang dilakukan oleh Polri ini.
Dan saya kira perlakuan atas bagaimana proses itu saya kira nanti perlu selain memang profesional, transparan, dan komunikasi publik yang perlu kehati-hatian karena situasinya abnormal.
Sehingga saya kira kalaupun toh betul ada rencana mereka untuk menjarah, membakar dan segala macamnya.
Mungkin cara mengkomunikasinya agar tidak terlihat mencekam.
Sehingga kemencekamannya tidak double begitu.
Mungkin perlu komunikasi publik yang hati-hati.
Karena bangsa ini ada dari Aceh sampai Papua itu semua berita itu mengambil dari televisi.
Ataupun juga media yang hari ini muncul.
Kalau sedikit saja informasi itu dihembuskan ke publik,
Itu biasanya lalu kemudian semacam.
Kondisi psikologis akan semakin drop dengan kondisi situasi isolasi karena COVID ini.
Dan tentu saya kira itu yang saya kira kita apresiasi dalam proses itu karena memang situasi ini patut disayangkan.
Dan saya kira memang yang perlu dilakukan oleh Polri adalah butuh kehati-hatian.
Itu yang pertama.
Dalam hal apa?
Kehati-hatian dalam hal mensikapi.
Karena apa pun yang dilakukan Polri nanti itu adalah wajah pemerintah.
Yang oleh banyak pihak sekarang tengah disorot betul.
Dan kehati-hatian itu kemudian tentu akan memberikan apresiasi positif nantinya.
Sehingga memang dengan kehati-hatian nanti juga informasi publik yang tidak semakin bertumpuk atau tersplit karena peristiwa ini.
Penjarahan dan segala macamnya itu kalau kemudian bisa diminimalisir.
Lalu dianggap cukup dalam pengertian memang itu.
Operasi senyap yang memang sesuai dengan prosedur profesional, saya kira itu mungkin lebih baik.
Sehingga perlu diantisipasi.
Cara-cara performa bagaimana komunikasi publik dengan etika publik yang lebih memadai.
Saya kira catatannya hanya itu saja, Pak.
Saya sudah menangkap pesannya, Pak Abe.
Oke, sekarang kita sekarang jeda dulu.
Nanti setelah jeda saya akan kembali kepada Kapolres Metro Tangerang, Pak Sugeng Haryanto.
Sebenarnya apa permasalahannya?
Bagaimana memastikan agar kelompok ini tidak menambah anggotanya?
Apakah sudah diantisipasi juga oleh polisi?
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Saya masih bersama Kombes Pol Sugeng Haryanto, Kapolres Metro Tangerang.
Dan juga Andreas Budi Widianta, sosiolog melalui sambungan telepon.
Saya sekarang ke Pak Sugeng lagi.
Pak Sugeng, kalau misalnya dari hasil identifikasi yang dilakukan Polri sejauh ini,
Mereka yang bergabung dengan kelompok ini punya karakteristik seperti apa?
Dari usia, dari latar belakang pendidikan atau latar belakang pekerjaan.
Dan bagaimana memastikan tidak ada penambahan anggota di masa-masa seperti ini sekarang, Pak Sugeng?
Baik, Mbak.
Jadi memang saat ini kita mengidentifikasi beberapa kelompok itu.
Didasarkan pada barang bukti yang kita amankan dari pelaku.
Kalau kita lihat latar belakang pendidikan para tersangka ini memang bermacam-macam.
Ada yang mahasiswa, kemudian ada yang memang tidak sekolah.
atau tidak sekolah
Pekerjaan.
Dan hingga saat ini kita agak sedikit mengalami kesulitan di dalam mengidentifikasi.
Terkait bagaimana meminimalisir keberadaan mereka.
Karena satu sisi komunikasi yang dipakai oleh mereka sendiri.
Sungguh sangat menjadi problem tersendiri di kejajaran kepolisian.
Karena mereka merupakan kelompok-kelompok yang tidak terstruktur.
Mereka ketika mendengar ada satu teman memiliki akun lain.
Kemudian mereka saling menginvite di jejaring komunikasi yang ada.
Seandainya mereka tidak cocok di dalam komunikasi, mereka tendang untuk keluar.
Mereka mencari orang-orang yang memang sepemahaman dengan pemikiran-pemikiran mereka.
Sporadis berarti ya, Pak ya? Iya, saya pikir begitu. Oke, dari karakternya, Pak.
Apakah ada yang spesifik mereka yang bergabung di sini dari karakter usia, latar belakang pendidikan, dan lain sebagainya? Jadi seperti saya sampaikan di sebelumnya, mereka ini tidak memiliki karakteristik apakah itu usia dari sekian sampai sekian, kemudian.
Latar belakang harus berpendidikan SMA atau mahasiswa, mereka bermacam.
Macam. Jadi kita sulit untuk mengidentifikasi apakah mereka ini golongan usia sekolah SMA atau.

Memang jika ada kesulitan untuk identifikasi itu,
Bagaimana sekarang polisi memastikan bisa memantau pergerakan mereka?
Komunikasi yang jelas melalui jalur komunikasi yang mereka lakukan, Mbak.
Karena memang mereka di samping ada beberapa akun di media sosial.
Tentu ada akun-akun lain yang mereka juga buat.
Itulah yang menjadi sumber mereka untuk saling berkomunikasi satu dengan yang lain.
Oke, saya ke Pak Abe dulu.
Pak Abe, bagaimana sekarang kita komunitas bisa membantu polisi ini?
Membantu polisi karena bagaimanapun kan itu ancamannya nyata sekarang sudah disampaikan oleh polisi.
Bagaimana kita bisa membantu polisi dalam hal misalnya identifikasi dan juga pencegahan agar meminimalisir pergerakan misalnya?
Iya, kalau dari bagaimana sebenarnya karakter dari teman-teman ini sebenarnya beragam seperti yang dinyatakan oleh Pak Kombes tadi.
Pak Sugeng. Dan memang dari beragam usia, bahkan yang memang simpatisan-simpatisannya itu beberapa lulusan yang masih SMA.
Mudah lah. Tapi memang keprihatinan mereka itu catatannya sebetulnya adalah tentang anti kapitalisme.
Bagaimana negara yang merepresentasikan tentang kelompok-kelompok kapitalistik gitu, kira-kira begitu.
Nah, proses ini yang kemudian anti terhadap struktur sosial yang menunjukkan kesenjangan yang.
Yang tinggi, kira-kira begitu.
Nah, concern-concern seperti itu memang sayangnya bahwa yang diartikulasikan melalui performative violence itu.
Yang justru kemudian kontraproduktif dengan apa yang kemudian mereka perjuangkan.
Walaupun ideologi-ideologi di dalam anarko ini beragam, Mbak Putri.
Sehingga memang sebetulnya ini yang mana, karena sebetulnya ini kelompok clandestine.
Artinya memang agak sulit mendapatkan.
Mengakses informasi tentang kelompok ini gitu.
Tentu kalau kemudian berafiliasi atau simpatisan tentu kita bisa mencirikan satu dua.
Tapi saya kira tidak memadai untuk menggambarkan keseluruhan jaringannya.
Nah, saya kira dengan teknologi hari ini, yang saya kira Polri sudah sangat well educated.
Real form dan melek teknologi atau IT hari ini.
Saya kira punya kemampuan untuk melacak itu tentu saja.
Maka kalau kira-kira di seluruh kota Jawa itu.
Di mana saja mestinya dengan menyatakan ke publik bahwa itu akan menjarah seluruh kota Jawa gitu.
Artinya bisa dipertanggungjawabkan datanya, gitu kira-kira.
Yang paling tidak yang bisa sekarang dilakukan oleh publik.
Saya kira awareness soal publik hari ini yang bahkan tanpa penggerak sekalipun.
Mereka punya partisipasi yang luar biasa dan harus kita apresiasi.
Keterlibatan warga aktif di dalam proses menjaga.
Bahkan dalam proses isolasi ini mereka sudah berjaga-jaga dengan itu.
Kalau kemudian ada problem tambahan dalam konteks keresahan sosial yang muncul.
Karena kelompok-kelompok berbagai macam kelompok saya kira keamanan.
Yang mengganggu keamanan dan meresahkan.
Saya kira mereka punya mekanisme yang secara apa ini sudah otomatis mereka bisa lakukan.
Hanya saja kalau kemudian mau memberikan informasi kepada publik.
Mungkin memang butuh kehati-hatian.
Dari kepolisian untuk tidak menjadikan pemberitaan-pemberitaan yang mungkin.
Mencemaskan tadi, apalagi kata sejawa tadi misalnya.
Itu mungkin perlu direm sedikit agar kondisi ini tidak terpecah.
Situasinya menjadi tidak semakin nampak chaos dan pemerintah.
Karena ini sangat mencerminkan wajah pemerintah nantinya.
Sehingga perlu kehati-hatian betul.
Secara sebagai warga negara dan sebagai intelektual.
Saya backing dan memohon untuk Polri punya.
Kehati-hatian dalam mensikapi kelompok ini.
Walaupun memang apa ya, menjengkelkan dengan dalam.
Seperti ini tidak memiliki sense of crisis.
Kira-kira. Oke, oke. Saya sekarang terakhir ke Pak Sugeng. Pak Sugeng.
Masih bersama kami ya. Pak Sugeng, apa yang harus dilakukan oleh publik sekarang?
Pak Sugeng? Baik, Mbak. Saya pikir saat ini publik harus bersifat dan bersikap tenang.
Itu hal yang paling mendasar yang perlu kita sampaikan kepada masyarakat.
Yang kedua, jangan mudah terprovokasi dengan beberapa tulisan-tulisan.
Atau hasutan-hasutan yang belum tentu kebenarannya.
Dan kita sendiri dari jajaran kepolisian.
Sudah melakukan tindakan.

untuk mengantisipasi dampak dampak daripada
untuk mengantisipasi dampak dampak daripada

Upaya atau tindakan-tindakan yang menurut kita melanggar hukum.
Jadi saya minta kepada masyarakat tadi seperti disampaikan Pak Abe.
Tingkat kesadaran masyarakat ini juga kita perlukan di dalam menciptakan.
Dan mendukung situasi keamanan di negara ini yang lebih baik.
Intinya sekalipun sedang PSBB, kemudian jalanan sepi,
Kita tidak boleh terlena gitu ya Pak ya, karena ancaman kejahatan itu tetap ada.
Betul sekali, sebenarnya kita sudah melakukan kegiatan-kegiatan preventif.
Tentu masyarakat juga kita harapkan partisipasinya di samping untuk mengantisipasi dampak daripada COVID-19 ini.
Tentu ada ekses-ekses lain yang perlu juga kita pikirkan bersama.
Oke, baik. Pak Sugeng Haryanto, Kapolres Metro Tangerang.
Bapak.
Terima kasih malam hari ini sudah bergabung di CNN Indonesia.
Dan juga ada Pak Abe dari Bantul, Yogyakarta.
Terima kasih, Pak. Selamat malam.
Kita sekarang ke informasi berikutnya.
Pemerintah Kuba menutup transportasi umum dan supermarket besar.
Serta pusat perbelanjaan sejak hari Sabtu untuk mencegah persebaran COVID-19.
Informasinya kami hadirkan setelah jeda.